Pelaku usaha kecil dan menengah UKM di kota Surabaya, Jawa Timur.
Mulai ambil bagian dalam kompetisi Piala Dunia U17 yang kini tinggal menghitung hari.
Seperti halnya pelaku UKM di Jalan Kartini, Surabaya yang sejak 10 hari terakhir. Tapi ini sudah ada yang sembuh.
Telah memproduksi 1.000 souvenir berupa gantungan kunci.
Hiasan lemari dari akrilik, serta magnet hiasan lemari es.
Meski demikian, sesuai dengan aturan yang diberikan oleh FIFA melalui pemerintah kota Surabaya.
Para pelaku UKM souvenir ini tidak boleh menggunakan gambar atau bentuk maskot Piala Dunia U17 Indonesia, Bakuya.
Dan teks font Piala Dunia U17 dari FIFA karena berkaitan dengan lisensi resmi.
Dengan adanya aturan FIFA tersebut, dibuatlah souvenir yang menggunakan gambar maskot lokal.
Sulo dan Bolo yang telah disetujui oleh panitia lokal.
Serta logo komposit Surabaya Hebat yang menggambarkan kearifan lokal Surabaya dan Stadion Gelora Bung Tomo.
Memang kota-kota yang menjadi venue itu dipersilakan membuat dua hal.
Pertama, membuat yang namanya logo komposit.
Logo komposit itu kami sudah jalankan dan kita sudah letakkan di beberapa material promo logo kompositnya.
Itu adalah logonya pemerintah Kota Surabaya, itu juga menyimbolkan ya.
Memberikan makna terhadap simbol-simbol yang memang local wisdom.
Sementara yang untuk maskernya sendiri, oke, nggak ada masalah.
Dipkopdak sedang melakukan upaya untuk bicara dengan teman-teman UKM untuk produksi.
Salah satu pelaku UKM produsen souvenir Piala Dunia U17 di Surabaya mengaku.
Souvenir ini akan dijual melalui Surabaya Kriya Galeri.
Serta hotel-hotel di Surabaya.
Termasuk hotel tempat para pemain dan ofisial peserta Piala Dunia U17 menginap.
Sampai hari ini sekitar 1.000 biji.
Ada gantungan kunci, ada magnet untuk ditempel di kulkas.
Ada stand untuk akrilik untuk hiasan, bisa di meja, bisa ditaruh di lemari.
Terus sama ada kaos untuk souvenir.
Surabaya kebetulan membuat logo sendiri dengan sebutan Surabaya Hebat.
Dan untuk maskotnya menggunakan logo Sulo dan Bolo.
Souvenir Piala Dunia U17 yang dibuat oleh UKM di kota Surabaya ini dijual dengan harga beragam.
Mulai dari Rp20.000 untuk gantungan kunci.
hingga Rp35.000.
Rupiah untuk hiasan magnet kulkas.
Wahyu Pratama, Surabaya, Jawa Timur.